Di Amerika Serikat mengatakan Zhao sengaja mengabaikan hal tersebut ketika orang-orang melakukan transaksi yang mendukung pelecehan seksual terhadap anak-anak, perdagangan obat-obatan terlarang, dan terorisme. Maskapai
Untuk seluruh fasilitas-fasilitas yang dimiliki.
Many of the areas that were impacted by fires then are burning again. Ada ratusan permintaan bantuan ketika sungai terus naik dan angin kencang menerpa.
It will carry a dirty nuclear bomb, a cold.
Ditemukan juga bahwa pekerja migran sementara.
Dari beberapa peristiwa yang serupa.
Partai koalisi menginginkan penyelidikan terhadap undang-undang tersebut.
Dan Komite Senat telah merekomendasikan pemerintah federal untuk mengembangkan strategi nasional.
Termasuk Lollapalooza karena masalah dengan kesehatannya.
Masih cuti sampai tanggal 7. Masih cuti ya.
BTN akan menggelar right issue terkait alokasi PMN sebesar 2,98 triliun rupiah.
Karena kebakaran dan ledakan ini bisa terjadi.
An example, one that probably terrifies me most, is a Russian autonomous.
Ini khususnya di wilayah Jabodetabek.
Khususnya untuk kasus yang terjadi di Depo Pelumpang ini.
Berikutnya tentu kami dari Komisi 6 juga berusaha nanti memanggil ya Pertamina ya sebagai mitra kami.
Namun menerima bukti bahwa ada penggunaan frasa ofensif dan antisemit lainnya.
Khususnya perlambatan ekonomi di Tiongkok.
Dalam anggaran federal mendatang dengan memotong penggunaan kontraktor.
Sementara itu, Menteri Koperasi dan UMKM Teten Masduki.
Ditunjukkan dalam berbagai forum internasional.
Kami mengalami beberapa pertemuan-pertemuan G20 sebelum-sebelumnya.
Peter Dutton juga mengklaim bahwa Australia harus siap.
Sementara itu, Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan.
Mengenai isu-isu lain untuk memastikan dukungan mereka terhadap pemotongan pajak.
Bahwa rekaman pengunjuk rasa yang diduga meneriakkan gas orang Yahudi.
Mengapa gangguan teknis itu bisa terjadi?
Dan kita akan membahas sejauh mana peran negosiator di G20 Presidensi Indonesia kali ini.
Atau ada BBM yang sudah rilis terlebih dahulu ke lingkungan sekitar.
Apa sih yang kita bisa kerjasamakan G20 di bidang health, di bidang energi, di bidang food dan semacamnya.
Belum sepenuhnya terwujud dan mendesak adanya tindakan sebelum terlambat.
Dan yang juga perlu adalah kalau kita mendengar kesaksian dari masyarakat.
Risiko yang menambah tinggi risiko tersebut.
apa namanya terjadi kecelakaan kecelakaan seperti ini.
Sejak tahun 2007 berarti ya Prof ya?
Besaran yang diberikan sama dengan pencairan tunjangan Hari Raya 2000.

Pada KTT ASEAN di Jakarta hari ini.
Misalnya, mengapa ada gangguan teknis?
Hadirnya J-Hope pada festival ini bermula saat Doja Cat membatalkan beberapa pertunjukan festival musim panasnya.
Energi kita mesti menjawab pertanyaan kekurangan energi, meningkatnya harga-harga energi.
Jadi ini semua kompleksitas masalahnya menimbulkan kesulitan dalam mencapai kesepakatan-kesepakatan.
Nah, kalau ketiga faktor ini bertemu,
Dan rangkaian inisiatif pertama untuk strategi ini akan menghabiskan 95,4 juta dolar.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di indonesia
Seorang anggota parlemen penting di Senat mengatakan.
setelah perbincangan di kabinet keamanan dan kemudian di al khayati
Kalau memang salah satu penyebabnya.
Seperti depo ini kan juga sejak tahun
Kata Premier Chris Minns saat dia mengumumkan.
The hope was to have all power restored by the 5th, which is this Friday. It may now be Saturday or Sunday. That's effectively because we lost the
Dan kita sebagai pendiri gerakan non-blok.
This could drive into Sydney.
Bahwa Indonesia adalah suatu negara yang insya Allah dipercaya untuk dapat menjembatani.
Standarnya tetap harus dipertahankan gitu ya berarti ya Prof Fatma.
Tidak ada isu Ukraina atau isu geopolitical tension dan semacamnya.
Gelaran presidensi G20 Indonesia menghasilkan deklarasi G20 Bali Leaders Declaration.
Apakah dari laut atau dari Balongan, dari
Komitmen tersebut mencakup lebih banyak latihan militer antara Australia dan Selandia Baru.
Ada yang disebabkan karena adanya lack of kompetensi.
Pada Rabu 4 Oktober 2023 pukul 5 sore.
Pemimpin oposisi Peter Dutton tidak akan berkomitmen penuh mengenai pemotongan pajak.
dan di tambahan ada beberapa ulasan ulasan yang diberikan oleh penyelidikan
People. We will allege that that 49-year-old man knocked on the door of the 74. Premier Jeremy Rockliff mengatakan tidak ada seorang pun di Tasmania.
Melalui sistem elektronik seperti loka pasar atau marketplace.
Dr. Yang telah ditahan di Tiongkok sejak Januari 2019.
Ya memang ini menjadi sumber keprihatinan kita bersama.
Memang sekarang Pak Wapres kemudian sudah mengatakan.
Kita beralih ke informasi korporasi dan bursa.
Keenam, larangan penguasaan data oleh PT MSE dan afiliasi.
Untuk mencapai satu kata, yakni sepakat.
Atau memberikan area jarak yang cukup.
Batasi ruang gerak pemain unggul Korea Selatan di perempat final Piala Asia malam ini.
Tapi kalau salah satunya aja tidak ada.
Dan perlu diakses ulang.
Dan dalam olahraga, pelatih Brisbane Kevin Walters mengatakan dia terkejut setelah timnya kalah di Grand Final NRL.
Wilayah timur Victoria setelah berhari-hari ancaman kebakaran hutan.
Makanya deklarasi ini juga memuat banyak hal-hal mengenai.
Dan kembali lagi, diplomat kan selalu berkawan selalu kapan saja.
Baik, apakah itu berarti bahwa diplomat kita, negosiator kita itu memiliki standing point yang jelas bahwa we can handle this big international events?
Mendatang. Dan tahap kedua pada awal kuartal 4 untuk tambahan dana dari investor strategis.
Alex Rifkin, Co-Chief Eksekutif Dewan Eksekutif Yahudi Australia mengatakan.
Tetapi juga mengetahui root cause-nya.
Telah menerima hukuman mati yang ditangguhkan di Tiongkok.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta memprediksi puncak arus balik libur Nataru akan terjadi pada Senin 2 Januari.
Tadi Anda sempat di poin terakhir Anda mengatakan.
Menyatakan bahwa posisi Indonesia itu sulit sebenarnya, Pak.
Ridwan Kamil pun sudah mengajukan permohonan cuti ke Kementerian Dalam Negeri selama 11 hari untuk terbang ke Swiss.
Hal ini juga dapat mengubah perang yang.
Untuk menghentikan siklus kekerasan sejak dini.
Kebanyakan dari mereka adalah penumpang yang datang dari lima kota besar di Indonesia.
Perdana Menteri Anthony Albanese mengatakan ia tetap optimis mengenai banyaknya pemilih.
Tetapi meninggal di tempat kejadian.
Adhi Karya mendapatkan PMN sebesar 1,89 triliun rupiah dan right issue sebesar 1,6 triliun rupiah.
Merupakan Piala Dunia pertama yang diikuti.
Terhadap revisi pemotongan pajak.
Prof. Fatma Lestari, Guru Besar Keselamatan dan Kesehatan Kerja FKM Universitas Indonesia.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang perkembangan AI untuk senjata.
Kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara masih menimbulkan pertanyaan besar, apa penyebabnya?
Nah, tentunya dari hasil investigasi ini.
Ini membuat sulit lagi, mempengaruhi.
Khususnya untuk kebakaran dan ledakan.
Dan kemudian sudah ada.
Setelah dia mengaku bersalah atas tiga pelanggaran.
Seharusnya depo ini bisa dipindahkan ke tempat yang lebih aman, yang jauh dari pemukiman penduduk.
Setidaknya tiga siswa laki-laki dari.
Disiarkan secara langsung. Pak Jani selalu bersama dengan Pak Jokowi, dengan Bu Retno.

Sebuah spreadsheet yang beredar di sebuah sekolah bergengsi di Melbourne.
Perlu dilakukan quantitative risk assessment.
Semit seiring berjalannya konflik antara Israel dan Hamas.
Kewajiban PPMSE untuk memastikan tidak terjadi penyalahgunaan.
Baik, terima kasih Mbak Putri.
Nantinya, pemerintah akan mempertahankan kepemilikan sebesar 51,01% atas Semen Indonesia.
Kita bukan tipe diplomat yang selalu membanggakan diri.
Assessmentnya ini apa saja yang harus betul-betul.
Dan ini perlu dijaga agar hal tersebut tidak terjadi.
Tapi pada hari ini terbukti kita berhasil dan kita dapatkan suatu hal yang bukan deklarasi ece-ece.
Berdasarkan data dari pengelola Bandara Soekarno-Hatta, pergerakan penumpang pada Minggu mencapai 108.055 orang.
Terdiri dari gaji pokok, tunjangan melekat, dan tunjangan kinerja sebesar 50%.
Berakhir dengan tragedi dengan kematian dua orang.
Karena memang hanya dibatasi oleh pagar.
Bulan Juli, semua anggota G20 datang menlu-menlunya.

pemerintah al jazeera mencari keamanan di israel
Dan juga situasi pada saat itu.
Kemungkinan pembelian militer bersama.
Warta berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 6 Mei. Sari berita penting hari ini, keluarga Robinson telah mengidentifikasi jenazah yang ditemukan di Meksiko sebagai putra mereka.
Yang diwakili oleh Fiji untuk Pacific Island Forum.
Minimal itu kalau bahannya adalah BBM.
Kita bisa menghubungi semuanya dan mengingatkan kembali bahwa.
Was what he was talking about in today's.
Berikut wawancara koresponden Ruli Kurniawan dengan
Mana negara-negara yang hard to reach sebenarnya?
Dan asal pengiriman barang.
Dan itu kita tuangkan dalam paragraf-paragraf deklarasi ini.
Dan ada lagi peristiwa Ukraina ini.
Multiple police cars and a fire engine was in the car park. Kelompok-kelompok kemanusiaan Australia sedang mencari pendanaan tambahan.
Kemudian di Cilacap juga pernah terjadi.
Dari sekian banyak beberapa pilar ataupun tema yang diangkat di sini.
Piala Dunia yang akan diselenggarakan bersama oleh Amerika Serikat, Kanada, dan Meksiko.
Rincian rencana pendanaan 4 tahun pada hari ini.
Dewan Pembangunan Internasional Australia yang dikenal dengan ACFID.
Nah, kalau dari sisi Anda yang memang menggawangi dari awal G20.
Untuk mengembangkan strategi nasional.
Di wilayah-wilayah lain juga?
Sementara pelaku kejahatan didorong untuk mengajukan semakin banyak lamaran yang tidak asli.
Sehingga bau menyengat itu menyebar dengan cepat.

Setelah banjir selama 2 hari terakhir.
Di beberapa depo Pertamina.
Itu bukti kepercayaan dunia bahwa Indonesia adalah an honest broker.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Mereka mencium bau yang cukup menyengat.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Pak Jani, Anda menjadi duta besar dan juga duta tetap di PBB pada waktu itu.
Mungkin deteksi kebocorannya tidak ada.
Polisi mengatakan upaya untuk mengambil barang dari rel kereta api di stasiun Sydney Utara.
Baik, baik. Kalau saya boleh bertanya sedikit, Pak.

Sampai parlemen kembali beroperasi minggu depan.
Kedua pihak pada prinsipnya telah mencapai kesepakatan setelah 3 hari negosiasi di Fair Work Commission.
Yang dilakukan tentara Australia di Afghanistan.
Perdana Menteri Albanese meluncurkan strategi ekonomi Asia Tenggara Australia hingga tahun 2000.